Kok kelihatannya lagi sedih?
Coba dijelasin sama Mr. Penguin.
Papa sama Mama sibuk sama Dede Askara.
Ancus sama Miss Kiki juga sibuk sama Dede Askara.
Mas Al juga nggak bisa masuk karena jam besuknya juga udah mau selesai.
Jadi Mas Al di depan.
Oh, di depan.
Yaudah, kamu pokoknya jangan khawatir.
Kamu pikirin kesehatan kamu ya.
Kamu kenapa sih?
Kamu kayak sedih gitu.
Kepikiran aja, Mbak.
Kepikiran Nino sama Ricky.
Nino masih marah gak ya sama Ricky?
Tadi aku lihat Nino sih udah tenang ya.
Ricky juga datang ke sini kan juga karena khawatir sama kamu.
Pengen lihat keadaan kamu.
Tapi setelah itu dia pulang kok.
Semoga Nino benar-benar gak marah.
Gak usah dipikirin.
Pikirin kesehatan kamu.
Dan Mbak kayaknya juga nggak bisa lama-lama.
Jam besok juga udah mau selesai.
Takutnya Askara juga nunggu di rumah.
Selamat ya atas kelahirannya Askara.
Ya udah, kalau gitu biar kamu istirahat, Mbak pulang dulu ya.
Sama ini Mbak, boleh minta tolong nggak?
Mama.
Mending pulang aja.
Kasian mereka soalnya udah dari malam gak istirahat.
Nanti aku sampein ya.
Kamu yang istirahat sekarang.
Ya ampun.
Tangan Kiki udah berasa geremet-geremet ini capek banget.
Belanja aja udah kayak keliling Eropa lama.
Ini kok banyakan belanjaan Tante Mayang daripada belanjaan Kiki tadi.
Aduh, sini deh buat tante aja deh yang bawain.
Kayaknya kelihatan kamu capek banget deh, Ki.
Nggak usah, nggak usah, Tante.
Kelihatannya doang dari luar capek, padahal mah dalam aslinya enggak kok.
Tetap semangat Tante ngebantuin Tante ya.
Beneran Ki, gak repot tuh.
Beneran, Tante, nggak ada yang repot kok buat calon mertuanya Kiki.
Kalau Kiki mau video call Mas Randy, boleh nggak, Tante?
Oh, boleh, boleh, boleh, Ki.
Taruh bawah aja, Tante, jangan pegang-pegang, ini berat.
Ada apa ya?
Mama lagi belanja, terus ketemu Kiki, dia juga lagi belanja.
Ya udah deh, kita jadi barengan.
Oh gitu ya, Ma.
Nanti kamu jemput Mama yo. Ini belanjaannya banyak banget.
Iya mah, nanti aku jemput ya. Tapi aku ngerjain kerjaan aku dulu ya sampai beres, baru aku situ.
Dadah, Mas Randy, Kiki mau nemenin Tante Mayang belanja lagi ya.
Dadah, Mas Randy, selamat bekerja.
Ah, Tante Mayang, berarti kalau nanti dijemput Mas Randy, Kiki bisa ketemu sama Mas Randy dong, Tan?
Pastinya dong, Ki, kan dia yang jemput.
Aduh, ya udah kalau gitu Tante mau ke kasir nih, Kiki sekalian bawain aja, Tante.
Masih ada lagi, Tante mau beli itu loh yang sebelah sana tuh.
Ada barang yang tante pengen banget.
Yaudah ya, Tante Kiki temenin. Iya, Tante.
Masih mau temenin?
Ya Gusti, belum kelar juga belanjanya. Terus ini belanjaannya mau ditaruh mana lagi ini?
Ini udah full semuanya. Gempor deh kaki Kiki kayak hamil 9 bulan.
Kalau nggak demi calon mertua.
Alhamdulillah kondisi Elsa sekarang sudah jauh lebih baik, Mas.
Tadi Elsa juga kasih pesan ke aku.
Supaya istirahat. Kan udah semalaman di sini, takutnya nanti jatuh sakit kan.
Terus Elsa juga denger.
Ricky sama Nino berantem.
Ya, tapi aku nggak tahu sih Elsa dengar dari mana.
Tadi aku juga lupa nanya lagi dia ketusuknya karena apa, mah.
Jadi Elsa itu ditusuk sama temen napinya.
Temennya itu iri ngeliat Elsa nggak dapet remisi.

tidak ada yang bisa ngeliat elsa
Terus tadi kepala lapas juga ke sini, sayang.
Alhamdulillah Elsa dapat remisi lagi.
Karena dia ngebantu teman-temannya pada saat kebakaran kemarin.
Tapi biarin Elsa istirahat aja dulu.
Pa, Ma, aku pulang dulu ya.
Mama sama papa kalau mau pulang juga nggak apa-apa, biar aku di sini aja.
Enggak deh, Mama di sini aja, No.
Nah, bener kata Elsa tadi, kalau kita kecapean, kita drop, jadi masalah baru ntar, ya.
Mending kita pulang, kita istirahat ya.
Besok sini lagi.
Ya lagian kan udah semalaman di sini.
Dan kita cuma nunggu depan.
Jadi mending mama papa pulang aja istirahat ya.
Terus kamu gimana?
Kamu mau pulang juga?
Gak apa-apa aku di sini, nanti aku minta izin, siapa tahu dikasih izin buat nemenin Elsa di dalam.
Ya Kat, saya minta tolong kamu bikin appointment sama Pak Andika besok ya di kantor.
Ada yang mau saya bicarakan dengan Pak Andika.
Baik Pak, saya akan segera hubungi Pak Andika. Setelah itu saya langsung hubungi Bapak.
Saya bisa nemenin istri saya di dalam buat malam ini.
Hal itu tidak bisa dilakukan.
Karena melanggar SOP.
Yaudah kalau gitu apa boleh saya jenguk sebentar sebelum saya pulang?
Tidak bisa, Pak.
Jam besuk sudah habis.
Besok aku akan coba bicara dengan Pak Andika untuk cari tahu tentang remisi dan cara membebaskan Elsa dari penjara lebih cepat.
Tenang aja, Kiki yang bawain.
Nanti Kiki mau ikut tante sama Randy nggak sekalian?
Kalau ikut calon mertua takut ke rumahnya dulu. Nanti gimana kalau orang rumah nungguin Kiki?
Tante kayak.
Kiki ndak bisa bareng tante sama Mas Randy deh.
Soalnya Kiki kan udah pesen taksi online.
Nanti gak enak kalau Kiki cancel, kasihan sama drivernya, Tan.
Oh, ya udah kalau gitu ya.
Ayah Randy ya.
Nah, itu Randy.
Nunggu lama ya?
Soalnya tadi di jalanan agak macet, Ma.
Mama kan tahu kamu lagi kerja.
Oke, makasih banyak ya.
Kamu udah bantuin mama saya.
Pasti capek ya?
Belanjaannya banyak banget, Ma.
Ih, Mas Randy tahu aja kalau Kiki kakinya tuh agak-agak pegel dikit.
Terus tangan Kiki ini juga kayak kram-kram gitu loh, Mas.
kayak cenuk cenuk gitu loh mas
Kalau dipijitin sama Mas Randy pasti langsung sembuh.
Tadi katanya Kiki nggak apa-apa, nggak capek.
Ya, enggak kok, Tante.
Yaudah, biar sekalian aja saya anterin ke rumah Pak Al ya.
Ih, kalau Mas Randy udah nawarin mana bisa Kiki tolak.
Kiki tadi udah pesen taksi online.
Tadi Mama juga udah nawarin, tapi Kiki bilang nggak usah katanya.
Oh gitu ya?
Yaudah kalau gitu biar saya yang bawa aja.
Ini Mas. Nah, ini. Udah ada, cuma ini aja. Oh iya.
Aku masukin dulu ya, Ma. Iya.
Ya udah Ki, kalau gitu Tante duluan yo.
Ya Tante, hati-hati ya sama Mas Randy ya.
tante saling dulu
Tapi ya, Mas Ren.
tante jangan dibo buat tua
Wah, calon suami.
Ih, kenapa sih tadi tuh Kiki bilangnya kalau Kiki naik taksi online kan?
Jadi nggak bisa barengan satu mobil.
Padahal kan ini Kiki yang nanti-nantikan bisa bertiga aja.
Ih, gagal deh kesempatannya Kiki.
Lama banget sih.
Lah kok di cancel?
Eh, gak tau gitu tadi.
Bisa-bisanya dikasih kan tadi.
Taunya Kiki kan bareng Mas Randy aja.
Nunggu lama deh.
Apes banget sih hari ini.
Sejauh saya membaca.
Askara kalau dia ada kelainan jantung.
Jadi sebaiknya Askara.
Dijadwalkan untuk bertemu dengan saya.
Jadi benar ya, dok.
Askara punya masalah pada jantungnya.
Ya, saya belum bisa memastikan sepenuhnya.
Saya juga.
Harus melakukan serangkaian tes.
Ya, sama-sama dokter, kamu pasti paham lah ya.
Lalu bagaimana dengan paru-parunya?
Seperti yang Dokter Michelle ketahui.
Dan rentan dengan kesehatan paru-parunya.
Jadi saya sangat mengkhawatirkan.
Dengan kondisi paru Askara.
Namun saya tidak bisa menyatakannya itu sekarang.
Pengecekan secara langsung.
Ya, jadi lebih baik.
Kami dipertemukan langsung dengan Askara.
Kapan kami bisa bertemu dengan Askara?
Secepatnya akan saya kabari ya.
Kalau begitu saya permisi dulu karena masih ada jadwal visit lagi.
Terima kasih ya, Dok.
Iya, adek.
Tapi Ncusnya kan lagi gendong Dede Askara.
Aku main sama Pak Boim terus.
Dan Pak Uya.
Sedih banget kayaknya.
Atau Mbak Jess.
Apa nggak sebaiknya kita nelfon Andin aja kali ya?
Tuh, kasian Askara kayaknya udah nyari mamanya nih.
Masih aman deh, Suster Mirna.
Masih bisa kita atasin itu juga.
Tuh diem lagi.
Tapi gemoy kasihan, gak apa-apa ya, bentar ya.
Nanti Ncus pasti main lagi sama Gemoy. Sama Tante Jess dulu ya.
Kita dari sini.
Ya nggak apa-apa, orang saya ketawa mau ketawa sendiri, bukan ketawain kamu.
Lagian kamu kalau makannya banyak itu wajar.
Kamu tuh kan makan buat dua orang sekarang.
Buat kamu sendiri aja, buat Askara.
Jadi wajar lah kalau makannya banyak.
Gak usah takut gendut.
Kenapa nggak dihabisin?
Kita mampir restorannya, cari makannya.
Gak usah, gak usah.
Askara nunggu kita, Mas.
Kan kamu bilang tadi katanya ada Jessy yang nemenin.
Mampir restoran ya, cari makan dulu ya.
Ya udah kalau kamu maksa.
Kalau kamu nggak mau tuh boleh.
Kan kamu mau.
mau yang lain
Kenapa nggak dimakan?
Suami aku udah pulang.
Udah kelar urusannya?
Lama banget sih perginya.
Kenapa kangen ya?
Aku juga kangen.
Tadi pas aku ke sini sengaja nggak ngabarin.
Kamu abis ini sibuk gak?
Ya kalau urusan bengkel sih udah kelar semua.
Sih sayang enggak.
Ah, aku tahu.
Atau mungkin kita jalan berdua di luar gitu, berdua aja.
Enggak, bukan. Gini loh.
Aku tuh pengen minta kamu buat anterin ke rumah Andin.
Aku juga belum sempat jenguk Andin sama Al sih.
Ngeliat Askara juga.
Gimana kalau besok atau lusa?
Ya maksud aku kan kita udah hampir seminggu gitu saya nggak ketemu.
Jadi aku mau quality time kita berdua.
Gini loh, enggak.
Tadi kan aku habis konsul sama dokter spesialis jantung dan paru.
Dan dokter minta Andin sama Al itu untuk datang langsung nemuin dokternya.
Supaya bisa dilihat secara langsung gitu loh.
Soalnya takutnya ada kelainan di jantungnya Askara atau paru-parunya.
Kita ke rumah Andin sama Al ya.
Kenapa anak ganteng?
Ini ngapain berdua malah ngintilin Kiki ke dalam?
Bukannya tadi Kiki bilang kalau barang-barang itu taruh di dapur, malah ikut ke sini.
Sana taruh di sana.
Ih, apa sih?
Nah kan jadi rewel kan.
Gue colok mata lo berdua ya.
Lu gak ngeliat nih bayi udah oe-oean.
udah ke dapur
Udah dapur.
Gendong. Oh sayang. Oh sayang ganteng.
Kenapa kok rewel?
Tadi Ki rewel mulu.
Kakak Rena tuh.
Jangan nangis.
Askara.
Tadi kakak main sama Tante Jess.
Dede Askara ikut mainnya sama kakak. Main ya, main sama kakak.
Mbak Jess. Aku rasa nggak perlu.
eat ya eh eh eh
eat ya eh eh
eh eh iri
Pampersnya juga.
Sama Mbak Andin nyetirnya gerusa-gerusu terus di jalan ada apa-apa.
Itu kakak bonekanya.
Aku gendut ya, Mas.
Saya kan gak pernah mempermasalahkan berat badan kamu, Andin.
Yang penting kamu itu sehat, gizinya tercukupin untuk Askara dan kamu.
Aku laporan terus.
Ya udah, kenapa emangnya?
Kan gak ada yang salah.
Ayo dimakan yuk. Udah dipesenin.
Kamu maksa banget sih.
Nanti aku gendut gimana?
Ya udah nih boleh.
saya kenyang kok keliatan yaudah

Catherine, sekretarisnya Pak Nino.
Iya Pak, Bapak ada waktu untuk bertemu dengan Pak Nino?
Karena kebetulan Pak Nino ingin bertemu dengan Bapak membahas pembebasan istrinya yang sekarang berada di lapas.
Ya, terima kasih ya.
Gimana soal update an Pak Andika?
Iya Pak.
Pak Andika bisa bertemu dengan Bapak besok.
Tetapi tidak bisa bertemu di kantor.
Karena kebetulan beliau ada seminar besok.
Jadi beliau minta untuk bertemu di kafe terdekat.
Dengan lokasi seminar beliau.
Gimana, Pak? Oke.
Jam berapa kita ketemuan?
Sama kamu juga datang.
Kita ketemu di cafe itu.
Makasih banyak ya.
Kabar baik, alhamdulillah.
Kalian ini udah kumpul lagi semua.
Sama Askara juga.
Oh ya sorry baru sempat datang.
Ada kerjaan yang gak bisa gue tinggal soalnya.
Gak apa-apa, gak apa-apa, ngerti kok. Terima kasih ya.
Lu datang ke sini aja kita udah seneng ya.
Gimana urusan bengkel? Aman?
Aman, aman, aman.
Ya ampun, ini aku udah di depan kok.
Yaudah kalau gitu aku langsung masuk sekarang ya.
Mas, Askara dari tadi nangis terus, Mas.
Mas, kita masuk ke dalam yuk.
Pelan pelan pelan pelan. Sebentar ya.
Sabar ya, bentar.
Saya.
Bentar, aku cek.

Ya udah aku kamar dulu deh.
Rena di sini dulu aja sama papa ya.
Mama kan lagi nyusuin adik ya.
Kalau gitu saya sama Kiki ke dapur dulu ya.
Mau bantuin Kiki beresin belanjaan tadi. Iya.
Aku bener-bener minta maaf ya, tadi aku pikir.
Ternyata lama juga.
Rewelnya akhirnya datang, maaf.
Kalau gitu semuanya.
Saya ke kamar dulu ya.
Ada yang pengen aku omongin sama kamu.
Rena, main sama Om Angga ya di sini. Yuk kita main.
Mama.
Mr. Penguin.
Tadi kan aku habis konsul sama dokter spesialis paru dan jantung.
Makanya alasan aku ke sini, aku pengen ceritain ini ke kamu.
dokter minta kamu sama kakaknya di rumah ya
iya makasih ya
Kamu sama Andin membawa Askara ke rumah sakit untuk bertemu dengannya.
Karena ditakutkan ada.
Ada kelainan di jantung atau paru-paru Askara.
tidak ada bentuk yang bisa diperlakukan
membawa askaranya ke rumah sakit
untuk berjumpa dengan dia
karena ditakutkan ada

Untuk masalah ini.
Kalau bisa Andin jangan sampai tahu dulu ya.
Pikir Andin belum.
Belum memungkinkan untuk tahu masalah ini soalnya.
Aku gak bakal kasih tau Andin dulu kok.
Ya mudah mudahan ini cuma kekhawatiran dokter ya.
Semoga Askara sehat-sehat aja pasti periksa nanti ya.
saya ketemu andien dulu sebentar ya
Kok kelihatannya lagi sedih?
Coba dijelasin sama Mr. Penguin.
Papa sama Mama sibuk sama Dede Askara.
Ancus sama Miss Kiki juga sibuk.
Sama Dede Askara. Aku jadi kesepian deh.
Reina itu tidak kesepian.
Rena itu sekarang jadi kakak.
Kan sekarang Dede Askara masih kecil.
Masih butuh bantuan papa sama mama.
Jadi sekarang Reina harus mengerti.
Nggak boleh sedih.
Harus bantu papa sama mama.
Buat jagain Dedek Askara.
Aku tuh mau bantu.
Kan dari tadi Dede Askara nangis terus.
Mau aku gendong, tapi aku belum bisa.
Dan pasti nggak boleh juga.
Sini sini duduk sebelah Tante Michi ya.
Gak boleh gimana maksudnya?
Dengerin Tante Michi ya.
Bukannya Rena itu nggak boleh gendong Dede Askara.
Rena boleh kok gendong Dede Askara.
Tapi nanti kalau Dede Askaranya udah agak gedean.
Terus kalau tulangnya udah kuat.
Baru Rena boleh gendong.
Makasih ya, Tante Michi.
Aku jadi khawatir sama Andin.
Dokter spesialis jantung dan dokter spesialis paru mau ketemu sama dia.
Rena mengeluh karena.
Untuknya.
Bagi.
masih gak bisa
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
masih gak bisa
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.